Ke informasi lain, per Sabtu 24 Maret Pertamina kembali menaikkan harga bahan bakar minyak non-subsidi sebesar Rp200 per liter.
Ini merupakan kenaikan kedua bagi Pertalite pada 2000.
Sebelumnya pada Januari Pertamina menaikkan harga Pertalite Rp100.
Kenaikan ini berlaku di seluruh wilayah di Indonesia.
Di Jakarta, kini BBM Pertalite dijual di angka Rp7.800 dari sebelumnya Rp7.600 per liter.
Pihak Pertamina menyebutkan kenaikan harga Pertalite dipicu oleh meningkatnya harga minyak dunia yang saat ini telah berada di atas 60 dolar Amerika per barel.
Persen sejak 2016. Ini dia.
Harga Pertalite per Sabtu 24 Maret naik Rp200 per liternya menjadi Rp7.800 untuk di wilayah DKI Jakarta.
Persediaan premium mulai langka di beberapa SPBU di Jakarta setelah harga Pertalite naik.
Berdasarkan pantauan cnnindonesia.com, sejumlah SPBU di Jakarta malah tidak lagi menyediakan premium.
Seperti di dua SPBU di kawasan Kemang.
Jakarta Selatan yang terpantau tidak lagi menjajakan premium.
Sementara SPBU di kawasan Pejaten masih menjual premium namun tidak secara terang-terangan.
Saat dikonfirmasi, para pekerja mengaku tidak tahu mengenai hal tersebut.
Kenaikan harga Pertalite dari Rp7.600 menjadi Rp7.800 per liter mengundang reaksi warga.
Sejumlah warga di Medan keberatan dengan naiknya harga tersebut karena dapat memicu
Kenaikan harga barang lainnya.
Pemerintah kembali menaikkan harga BBM jenis Pertalite sebesar Rp200.
Kenaikan harga Pertalite ini merupakan kedua kali di tahun 2018.
Januari lalu, harga Pertalite naik sebesar Rp100 per liter.
Kenaikan ini mengundang reaksi masyarakat, apalagi tidak ada sosialisasi dari pemerintah.
Di Medan, sejumlah warga menolak kenaikan harga BBM jenis Pertalite pada Senin pagi.
Meski kenaikannya hanya Rp200
Kenaikan ini dinilai bakal memicu kenaikan harga barang lainnya seperti sembako.
Dampaknya sih keberatan lah. Soalnya kan nggak ada sosialisasi dari pemerintah kenaikan ini.
Harapannya diberi sosialisasi dulu kalau mau dinaikkan harganya.
Jadi kan kita supaya masyarakat tahu.
Aku dak titipi 200 rupiah.
Harapannya ya jangan naik lagi lah, gitu aja.
Dalam awal tahun ini sudah berapa kali kenaikan?
Warga berharap pemerintah tidak menaikkan harga BBM lagi karena dinilai memberatkan masyarakat kecil.
Resi Erlangga, Medan.
Sementara itu kenaikan harga bahan bakar minyak BBM jenis Pertalite tidak terlalu dikeluhkan warga Surabaya, Jawa Timur.
Meski begitu, konsumen mempertanyakan rentang waktu kenaikan Pertalite tahun ini yang berdekatan dan sosialisasi yang minim.
harga yang dipercayai adalah harga kesehatan negara
Kenaikan harga Pertalite.
harga yang dipercayai adalah harga kesehatan negara
Pada 24 Maret lalu tidak begitu berdampak pada konsumsi Pertalite di sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum di Jalan Sumatera, Surabaya.
Jumlah konsumsi Pertalite di sana naik, terutama karena adanya pembatasan penjualan premium oleh Pertamina.
Pembatasan ini diberlakukan sejak November tahun lalu.
Di mesin pengisian khusus motor bahkan hanya melayani Pertalite.
Pembatasan membuat masyarakat tidak banyak pilihan selain menggunakan Pertalite.
Pertalite dijual dengan harga Rp7.800.
Saya kira masalah di jenis BBM ya, dari masalah premium, masalah.
Kalau masih ada, ya tentu beli premium.
Kalau ada Pertalite, Pertalite. Kalau di sini Pertalite-nya setiap bulan, setiap tahun naik atau gimana?
Untuk selama ini Pertalite ada kenaikan terus, Pak.
Tapi ya itu, ada pembatasan premium.
Sejak pembatasan premium, dalam satu hari SPBU ini mampu menjual 14.000 kiloliter Pertalite.
Bila ada premium, penjualan Pertalite menjadi 10.000 kiloliter per hari.
Kenaikan harga ini merupakan kali kedua pada tahun ini.
Pada Januari lalu, Pertalite sudah naik Rp100.
Masyarakat memiliki respon beragam terkait kenaikan bahan bakar minyak non subsidi ini.
Pada dasarnya, mereka tidak mengeluhkan kenaikan.
yang renyah dan berbeda
Yang relatif terjangkau.
Namun kenaikan yang jarak waktunya berdekatan membuat mereka bingung.
Apalagi tidak ada sosialisasi di SPBU.
Ya pemerintah harus bijaksana juga sih.
Kalau untuk kenaikan tersebut, kita sendiri kan juga pengguna aktif gitu loh.
Jadi kalau sering-sering naik ya kita juga bingung juga sih.
Soalnya kita aktif soalnya, itu aja intinya.
Rasaku standar aja ya.
Maksudnya nggak terlalu naik drastis nggak apa-apa.
Ya sebenarnya nggak terlalu mahal sih, emang udah standar kan.
Kan dari yang sebelumnya 7.600 jadi 7.800.
Ya nggak beda jauh sih.
Data Pertamina, area pemasaran 5 menunjukkan.
Periode Januari sampai September 2017.
58%.
Menjadi 1,7 juta kiloliter.
Menjadi 1,8 juta kiloliter.
Di saat masyarakat mulai bergantung.
Harga Pertalite menjadi rajin naik.